Detasemen Khusus 88 Anti Teror Polri menangkap 11 terduga teroris di wilayah Sumatera.
Penangkapan ini merupakan upaya pencegahan yang dilakukan oleh Polri menjelang perayaan Natal dan Tahun Baru 2022.
Hal ini diungkapkan oleh Kepala Divisi Humas Polri Irjen Pol Dedi Prasetyo dalam konferensi pers Senin kemarin.
Dedi tidak merinci jaringan teroris mana saja yang diringkus oleh Densus 88 Polri.
Ia mengimbau masyarakat untuk tetap tenang.
Menurut Dedi, Polri akan terus memastikan keamanan perayaan Natal dan Tahun Baru 2022.
Densus terus melaksanakan kegiatan pemantauan dan melaksanakan kegiatan operasi preventive strike.
Nanti siang ini mungkin akan disampaikan update-nya bahwa selama operasi, selama sebelum pasca.
Sebelum operasi lilin ini, Densus 88 melaksanakan kegiatan operasi preventive strike di wilayah Sumatera.
Berhasil mengamankan 11 pelaku.